Oh iya, tadi saya dari toilet sih.
Kamu baru sampai ya?
Iya, aku baru sampai. Maaf ya Mas, aku telat.
Aku kira kamu bete terus pulang.
Enggak lah, saya kan udah janji sama kamu.
Pokoknya hari ini kita bakal jogging sampai selesai.
Oke, kita sambil aja.
Pasien harus segera dibawa ke ruang operasi.
Aku akan jaga Andin baik baik.
Aku gak akan biarin apa pun terjadi sama dia.
Kamu gak makan?
Duluan ya.
Sorry ya, Mama duluan.
Hari ini aku sekolah.
Lagi loh.
Gitu Oma boleh nggak ikut ke sekolah Rena?
Aku kan udah sekolah lagi.
Tapi aku masih bisa kok jadi asistennya papa setelah pulang sekolah.
Emangnya Rena kalau pulang sekolah terus ke kantor papa jadi asisten papa nggak capek?
Dirasanya pagi ini.
Semoga akan seterusnya begini.
Yang kuningnya kasih mama tuh nanti.
Duh, telat lagi.
Kamu kok buru-buru sih?
Aku kan mau jogging.
Kemarin kan aku udah bilang sama kakak.
Kak.
Tapi aku kesiangan nih.
Aku pergi dulu ya.
Ya kenapa bisa kesiangan?
Tadi malam aku gak bisa tidur.
Yaudah aku pergi ya.
Dah. Ada bentar. Hey.
Apa lagi, Kak?
Kamu masih ingat kan?
Masih lah, Kak.
Kenapa sih, Kak?
Berarti ingatan kamu itu masih bagus.
Nah, kamu harus ingat nih.
Kalau udah jadian, wajib lapor, kasih tau ya.
Yaudah, yaudah ya, aku pergi ya.
Dah. Yuk, Hati-hati ya.
Gak ada sih.
Jangan-jangan dia bete lagi.
Gara-gara gue telat, gue kesiangan.
Dia bete terus dia pulang.
Gak jadi jogging lagi dong gue.
Salah gue juga sih pakai kesiangan segala.
kamu mau dimana
Aku.
Dari tadi nyariin kamu gak ada.
Oh iya, tadi saya dari toilet sih.
Kamu baru sampai ya?
Iya, aku baru sampai. Maaf ya Mas, aku telat.
Aku kira kamu bete terus pulang.
Enggak lah, saya kan udah janji sama kamu.
Pokoknya hari ini kita bakal jogging sampai selesai.
Ya udah. Yuk. Yuk. Udah pemanasan? Belum. Oke, kita sambil aja.
Kamu udah sekolah lagi? Iya.

Dengar kalian semuanya.
Kalau kalian mau hidup tenang.
Jangan ada satupun dari kalian yang buka mulut.
Saat diinterogasi nanti.
Big Boss tidak akan tinggal diam.
Dia pasti keluarkan gue dari sini.
Selamat kembali ke sekolah, Rena.
Wah, aku disambut.
Itu artinya mereka sayang sama Rena.
Makasih, Miss Erina.
terima kasih teman teman
Aku sayang banget sama kalian semua.
Miss, terima kasih ya sudah menyebut Reina.
Kemarin pas ibu telpon.
Dan bilang kalau Rena mau kembali sekolah.
Untuk bikin penyambutan ini.
Semua sangat senang sekali.
Sudah jam 7.
Aku masuk dulu ya.
Iya sayang, yang pintar belajarnya ya.
Seneng banget deh ngeliat Rena happy gitu.
Kangen sama temen temennya.
Loh.
Papa pikir suster yang nelfon papa.
Iya, tadi aku pinjam handphonenya suster.
Pah, kemarin kenapa sih handphone papa kok nggak aktif terus?
Kemarin tuh baterai HP-nya papa lowbat.
Jadi nggak sempet ngabarin siapa-siapa.
Aku sehat, Pa.
Tapi kemarin tuh aku sebel banget.
Sebel kenapa, sayang?
Ternyata aku salah, Pak.
Aku pikir kemarin itu adalah hari aku sama Adi akad.
Lain kali kamu jangan sampai lupa lagi ya sayang ya.
Catherine sebentar.
Tali sepatu saya lepas.
Papa, Papa itu Adi, Pak.
Itu di belakang Papa itu Adi, Pa.